Yang tadi ada nomor handphone kamu itu loh.
Ini suatu keajaiban.
Orang itu lagi ada di rumah makan Mama.
Berarti dia di Surabaya dong?
Iya, yakin ada di sini orangnya.
Lagi pesen.
Mas, duduk sini. Kamu makan apa?
Biar aku pesenin ya.
Andin bilang dia nggak bunuh Roy.
Tapi saat itu dia beneran hamil.
Dan dia hamil anak Roy.
Makanya Nino nggak mau terima anak itu.
Mas, kamu dengar aku nggak?
Biar aku pesenin.
Terserah kamu aja.
Di sini ada sop nggak?
Sop iga bakar ada?
boleh deh saya pesen sop
bentar ya bu
aku suapin ya pa
Bentar ya.
Bu.
aku suapin ya pa
Suapin ya, Pa.
Penyesalan terbesar dalam hidup Mbak Andin.
Itu pada saat dia berpisah sama Nino.
Karena Mbak Andin itu sangat mencintai Nino.
Ya mungkin sekarang dia udah nikah sama kamu, Al.

Tahun. 4.
Tahun Mbak Andin untuk ngelupain Nino.
Bahkan di hari pertama Mbak Andin keluar dari penjara.
Siapa orang pertama kali yang ditemui?
Karena Mbak Andin itu ngerasa bersalah.
Dia bersalah karena udah selingkuhin Nino.
Sampai hari ini Andin masih punya perasaan sama Nino.
Punya tas baru.
Sama jam baru loh.
Tadi mama beliin buat aku.
Mas Al kenapa ya?
Apalagi banyak pikiran.
Mas Al gak merhatiin gini kalau diajakin ngobrol sama Rena.
Apa ada yang mengganggu pikiran Mas Al?
saya ganti yang baru ya sebentar
aduh gimana sih
Mikir apa sih lo, Al?
Dia anak roy yang udah lo perjuangkan selama ini.
Bentar, aku bayar dulu ya.
Kenapa sih, Din?
Sakit nggak punggungnya?
Sikapnya Pak Bos kok aneh banget ya hari ini.
Aduh, kenapa lagi sih ini?
Baru juga balikan Andin sama Pak Bos.
Masa mau dibikin huru hara lagi sih?
Sama Ncus ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama buatin teh untuk kamu.
Seharian aku mikirin soal Elsa terus nih.
Apa preman itu mengancam keselamatan Elsa juga ya?
Kenapa Nino nggak tahu kalau Elsa ada masalah sama preman itu?
Ini kan masalah yang gak main-main.
Elsa mungkin gak berani kasih tau Nino.
Tapi Nino itu suaminya.
Dia berhak.

nanti aku akan kasih tau
Aku jadi.

nanti aku akan kasih tau
Ya.
benar benar ketakutan ya
Seandainya.
Andin benar benar tidak melakukan itu semua.
Kira.
Kira apa yang harus aku lakukan?

Apa, Papa mau tanya.
Apa kamu tahu Elsa sedang ada masalah di?
tetapi dia mengerti sama

Preman.
Sama sekali nggak tahu apa-apa.
Papa sudah menduga itu, Noh.
No, Papa tahu kamu belum pulih betul.
Tolong jaga dia, sayangin dia.
Jangan sampai Elsa menghadapi masalah seperti ini.
Tanpa didampingi suaminya.
Untuk lebih detailnya kamu tanya aja sama Elsa.
Kalau kamu butuh bantuan papa, papa siap bantuin kamu.
Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kok kesannya Elsa banyak sekali masalah sekarang ini?
Tadi aku bikinin kue buat kamu.
Legit ya? Tadi kamu habis telepon. Ya, aku telepon Nino tadi, Ma. Oh ya? Ngomongin soal apa?
Aku minta dia untuk lebih memperhatikan Elsa.
Seperti dugaan Papa, dia nggak tahu kalau Elsa dalam masalah.
Dia lagi diperes sama preman.
Dia nggak tahu.
Itu artinya apa, Ma?
Komunikasi antara Nino sama Elsa.
Itu nggak bagus.
Sekarang dia udah tahu.
Soal urusannya Elsa dengan preman itu.
Aku jadi khawatir aja sama Elsa.
Mudah-mudahan masalahnya dia sudah selesai ya.
Ya udah kalau gitu aku ke dapur dulu ya.
Kok bisa barengan?
Iya, Ma, tadi kita habis makan siang bareng-bareng.
Mama udah makan?
Udah makan.
Di kantor gak banyak kerjaan?
Aku masuk duluan ya.
Aku juga gak tahu sih, Ma.
Tapi aku rasa mungkin.
Mas Al lagi banyak pikiran soal kerjaan deh.
Iya bener, Bu Bos.
Saya juga tadi ngeliatnya.
Beda hari ini gitu, Bu.
Apa yang dipikirin ya?
Aku juga gak tahu sih, Ma.
Kamu ganti baju dulu ya.
Ya.
sini bu bos
Andin gak pernah hamil karena Roy.
Dan Andin tuh bener-bener yakin ngomongnya.
sini bu bos
sini bu bos
Kenapa gue gak berhenti mikir soal ini?
Harusnya gue yakin kalau Rena itu anaknya Roy.
Kamu lagi kenapa sih, Mas?
Sehari ini aku lihat ini aneh banget.
Perih ya? Habis kena air panas tadi.
Gak usah sih.
Kamu dengar kata-kata saya nggak?
Saya mau sendiri, tinggalin saya.
saya bisa sendiri andi saya bisa sendiri
Saya bisa sendiri.
Hati.
Hati, bisa nggak?
Sekarang aku tinggalin kamu sendiri ya.
Kenapa tadi gue bentak Andin?
Padahal Andin cuma bermaksud baik.
Kamu kenapa sih, Mas?
Ada masalah apa?
Buku-buku aku ke tas yang baru.
Elsa diancam sama preman.
Barusan saya ketemu laki-laki.
Yang waktu itu mencoba menghadang saya, Pak.
Tadi saya melihat.
Anda nggak salah lihat?
Aku coba telepon Elsa ma.
Diangkat sih.
aku gak diangkat sih
Kenapa jadi nggak tenang gini sih?
Gue bener-bener kepikiran sama omongannya.
Buat mastiin kalau Rena itu anak Roy atau bukan.
Bisa-bisa ketahuan dong.
Kalau Rena itu ternyata bukan anaknya Roy.
Semoga Aldebaran gak curiga.
Capek juga yo.
Jadinya aku kewalahan.
Hari ini penjualan ayam penyetku.
Lebih dari 50 porsi.
Aduh, lumayan banyak.
Sudah ketemu jodohnya.
Terus dia nikah deh.
Karena uangnya sudah sedia.
Jadi gak lama lagi.
Semoga aja aku yang dapat.
Ini kontak personnya.
Ini kan nomor handphonenya anakku, Randy.
Oh, jangan-jangan ini suruhannya bosnya ini.
Waduh, emang dasar ya.
Sultan sih dia.
Jadi uang 1 M itu hanya dibuang-buang begitu aja.
Tapi mudah-mudahan aku yang dapat.
Telepon Randy nih.
Kita sudah sampai kota Surabaya nih.
Bu Elsa sudah transfer belum?

tidak ada kembali
Beneran sudah transfer.
Cari makan dulu deh.
Habis itu lanjutin perjalanan.
Cari tempat makan dulu, Pak.
sekarang kita ke tempat makan
Buku-buku kamu.

barunya aku suka banget
Harus yang rajin ya.
Belajar dan sekolahnya ya.
Ini udah kosong.
Tuh udah kosong, sekarang udah gak ada lagi, oke?
Ini punya siapa?
Kenapa bisa ada di tas Reina?
Kok anting ini ada di tas kamu?
Itu punya mama kan?
Aku pernah lihat di koper mama.
ya tuhan ya tuhan
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
Aku.
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
Aku.
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
tuhan yang terbaik
Ya? Pasti.
Punya mama.
Kamu dari tadi di sini ya?
Loh, ini kan kopernya mama, diapain?

Nanti kopernya mama rusak.
Turun dari sini ya.
Sekarang waktunya Rena mandi.
Jadi Rena ambil anting ini di koper mama.
Aku nggak ambil, aku nemu anting itu.
Aku tahu itu antingnya mama, jadi aku simpan.
Mama memang pernah ke rumah kamu waktu itu sama papa kan?
Setelah kamu menikah sama Andin saat itu.
Terus kita makan siang sama-sama.
Nah, apa mungkin pada saat itu antingnya jatuh ya?
Mama waktu itu pernah bilang.
Ini anting mama yang jatuh di rumah Nino.
Tapi ternyata selama ini antingnya ada sama Rena.
Aku balikin aja.
Enggak makanannya? Enak. Makasih ya.
Selamat siang, selamat datang.
Mau pesan apa, Mas?
Kasih buku menunya.
Silakan dipilih, Pak.
Saya pesan ayam penyet dua porsi.
Minumannya es teh manis.
Buruan, saya lapar.
Baik, Mas, semuanya disiapkan dulu ya.
Astaga, ini kan buronan yang tadi ada di media sosial.
Kalau aku bisa tangkap orang ini.
Aku bisa dapat 1 M.
Aduh, harus cepet telepon Randy sekarang juga.
Udah capek keliling-keliling.
Tapi belum ada juga yang melihat orang di gambar itu.
Apa dia udah nggak di Jogja lagi ya?
Yang tadi ada nomor handphone kamu itu loh.
ini suatu hal yang
Orang itu lagi ada di rumah makan Mama.
Berarti dia di Surabaya dong?
Iya, yakin ada di sini orangnya.
Dia lagi pesen ayam penyet.
Mama ini beneran yakin kan?
Mama udah lihat persis mukanya?
Aduh ya yakin dong.
Kamu tuh gimana sih jadi anak gak percaya sama mamanya toh?
Ya, Mas. Saya minta air putih. Saya haus. Oh iya.
Soalnya orangnya tadi minta air putih.
Sekarang dia lagi pesen ayam penyet.
Itu lagi dibuatin ayam penyetnya.
Saya harus cek ke Surabaya.
Aku minta bantuan mama buat ngelakuin sesuatu.
Udah sore, mandi yuk.
Aku mandi dulu ya.
Aku kasih tau mama deh.
Kalau anting ini udah ketemu.
Biar mama gak nyari-nyari lagi.
Ma.
Sebelah anting yang waktu itu ada di koper aku.
Ternyata disimpan sama Rena.
Besok aku kasih ke mama ya.
Ma.
Sebelah anting yang waktu itu ada di koper aku.
Ternyata disimpan sama Rena.
Besok aku kasih ke mama ya.
Ini kan anting yang waktu.
Itu dibeli untuk Elsa.
Aku mau beli anting untuk Elsa.
Kan dia baru aja jadi brand ambasador Maharatu.
Kita kasih dia penghargaan.
Gak apa-apa, pilih aja dulu.
Ya, mau cari apa, Bu?
Gelang, kalung atau anting?
Saya mau cari anting hadiah untuk anak saya, Mbak.
Ini banyak model.
Anting yang bisa ibu dan bapak pilih.
Hmm, yang mana ya?
Kayaknya yang ini deh, Mbak.
Sama mutiara ini cantik sekali.
Cocok kayaknya buat Elsa.
Menurut kamu gimana? Bagus kan untuk Elsa?
Mau yang ini.
Ini sepasangnya berapa, Mbak?
Oh, yang itu 55 juta, Bu.
Modelnya sangat cantik dan elegan.
Ya, apa nggak terlalu kemahalan?
Papa, kalau berlian itu harga segitu itu wajar, Pa.
Ma, kamu terlalu memanjakan Elsa.
Elsa minta apa aja kamu kasih, udah gak usah lah, terlalu mahal itu.
Papa, Mama tuh gak manjain Elsa.
Ini kan dalam rangka kasih penghargaan untuk Elsa supaya kerjanya dia lebih semangat lagi.
Waktu Andin keterima jadi dosen.
Kamu gak kasih apa pun.
Andin itu nggak perlu pakai anting besar besar, Pak.
Dia kan dosen.
Ya nggak mungkin lah dia gayanya berlebihan.
Jadi dosen itu nantinya contoh buat yang lain.
Ya gayanya harus sederhana, bersahaja.
Itu papa setuju sih.
Tapi ya terserah kamu lah, terserah kamu lah.
Ya seharusnya ini antingnya Elsa. Kenapa Andin bilang kalau ini antingnya Mama?
Terus kenapa bisa anting ini ada di Andin?
Saya udah lapar nih.
Sebentar ya, Mas.
Ya, sebentar ya, Mas.
Ya, ya, ya, sebentar ya.
Ini biar aja saya yang bawa ke sana.
Kamu buatin langsung teh es manis sama bonus air jeruk.
Gue benar-benar gak bisa mikir lagi.
Gue harus gimana untuk nyegah supaya Aldebaran tetap yakin.
Kalau Reina itu anaknya Roy.
Biar dia nggak mikir untuk tes DNA Reina dan Nino.
Tolong beliin tiket ke Singapura.